Mas Bobby janji nggak bakal lama-lama kok, oke? Makasih, Mas. Sama-sama. Dah, Cindy. Dah. Papi jangan curigaan dong, kan Papi yang nyuruh Bobby buat memperlakukan Cindy sebaik-baiknya. Ini Bobby mau ajakin dinner, Papi curiga. Yaudah deh, Bobby batalin aja deh. Eh, jangan, jangan. Ya jangan lah.
Papi kan cuma penasaran aja. Karena kamu kan sering punya.
Rencana aneh-aneh, ya nggak? Kayak papi nggak aja kan kita sama, Pi. Yaudah, Pi. Uwi.
Aja, Pi. Oke? Oh iya. Ah, gue kasih sekarang.
Nanti aja deh.
Udah wangi, udah rapi.
Adem banget rasanya.
Itu perasaan gue.
Centini emang istimewa sih.
Centini bahagia banget, Mas Bobi.
Centini gak pingin pisah dari Mas Bobi.
Mas Bobi juga nggak mau pisah sama Centini.
Merpati ini simbol cinta kita, Tin.
Sekarang kita lepas merpati ini, Tin.
Supaya dia bisa terbang bebas mencari cinta sejatinya seperti kita, Tin.
Kita lepas yuk.
Mas Bobi, apakah kita bisa seperti
apakah kita bisa seperti merpati itu
Dan tidak ada yang menghalangi kita berdua.
Yang penting kita saling cinta dan kita saling percaya.
Hei, Bobby! Cindy. Kamu telah membohongiku selama ini.
Aku harus mengutukmu. Sini jangan sini.
Gila, jelek.
Banget mimpi gue.
Udah sore lagi. Cindy.
aku tidak bisa menerima
bobi aku akan menguntukmu
Deh.
Ini pasti.
Gelang untuk.
Cindy dan Centini.
ini hanya berhormat ami
setelah dirimu tersibuk

ada surat segala
Kelewatan ya.
Masa untuk Centini jauh lebih bagus dari Cindy ya?
Oh, nggak boleh terjadi, Bos.
Gak boleh terjadi ini.
Jangan sedih, Bob.
Mandi ya?
Nggih belum toh, Mas. Tin. Nggih, Mas.
Nanti kalau udah mandi, tunggu Mas Bobi di kamar ya.
Mas Bobi mau ngasih sesuatu buat ini.
Gelang nggih, Mas.
Tuh kan, tauan deh.
Kan jadi nggak surprise nanti.
Bener ya, habis mandi tunggu Mas Bobi di kamar ya.
Jangan lupa yang wangi.
Dan Bobby, itu pacarnya datang.
Oh iya, bilangin suruh tunggu, mau mandi dulu, Mbok.
Ini bukan hari Minggu, ini kan hari Selasa.
Bobby mandi dulu.
Oke. Mandi dulu.
On time banget kamu.
Iya dong, ini kan first date kita, jadi aku harus on time.
Kamu belum mandi?
Tadi aku tiduran nungguin kamu.
Oh, sian ya udah deh.
Kamu mandi sana.
Aku mandi dulu ya.
Mau ngasih tahu pacarnya Den Bobby.
Katanya baru mandi gitu.
Den Bobby lagi mandi.
Oh, iya. Tadi dia udah bilang kok.
Enggak, bukan hilang. Tadi Bobby udah bilang kalau dia mau mandi.
Loh, dompet apa kendi sih yang hilang? Kok macem-macem? Kendi itu untuk apa?
Kok kendi sih? Enggak, saya nggak dibilang kendi. Aduh, capek deh.
Oh, minta teh. Oke deh.
Iya.
Seperti janji Mas Bobi, Tin. Mas Bobi mau ngasih kamu sesuatu.
Tin, tapi karena Mas Bobi buru-buru mau berangkat.
Nanti Mas Bobi lihat lagi cocok apa nggak di tangan kamu. Mas Bobi janji gak bakalan lama.
Di dalamnya ada surat. Mau dibaca juga gak apa-apa.
Ini gelang emas.
Mas, beneran nih, Mas. Mas, ini baru pertama kali lo Centini dapat hadiah gelang emas lo, Mas.
Jangan lupa suratnya dibaca ya.
Mas Bobi harus berangkat nih. Kalau nggak sini ngomel-ngomel lagi ya.
Mas Bobi janji gak bakal lama-lama kok, oke?
Rencana mau dinner di mana? Udah booking tempat belum?
Udah dong, Om, tadi Cindy sebelum ke sini itu udah booking tempat.
Cindy bookingnya di Red Dragon Restaurant.
Eh, itu tempat bagus sekali.
Cocok untuk dinner, sangat sangat romantis.
Juga bisa romantis sama Bobby.
Iya dong, kalian kan masih muda, jadi harus lebih romantis lagi.
Om lagi sibuk apa? Pi? Oh.
saya berangkat sekarang cindy
Oke, ya. Good luck. Ya, Pi.
Apa sih? Pingin tahu aja.
Lah, lu tuh kalau ditanya bukan langsung jawab.
Lu heran bikin seneng gue dikit kenapa sih?
Lagian Bang Pi mau tahu urusan orang aja.
Bukannya begitu, Cen.
Seharian ini lu udah bikin gue jantungan. Dari mulai yang cacar Afrika lah.
Lagian Bang Pi telat mikir sih. Kan udah tahu bapak nyuruh Centini kalau suruh dandan.
Ya udah, dandan-dandan sakit-sakitan.
Ya kan gue kagak tahu kalau bakalan wujudnya kayak begitu.
Totol-totol kayak macan tutul.
Iya sih, nggak usah marah kenapa? Serius amat toh.
Yaudah, buka dong, gue pengen tahu.
Jangan dulu, tak eman, Mas.
Gue tahu lu tuh dari siapa. Ayo.
Pasti kan dari seseorang yang istimewa menurut lo.
Gue tahu dari Den Bobby.
Loh, Bang Pi ini kok bisa tahu dari mana?
Lo tau gak? Den Bobby itu naksir berat sama lo.
Iya, masa dia naksir gue?
Sekarang gue pengen tahu nih, apa isinya.
Duh, tak eman-eman ya Bang Pi.
Pingin itu aku buka ini nanti kalau sudah sendirian aja.
Ya ilah Tini, gue cuma pengen tahu itu isinya apaan.
Hah? Gelang emas?
Gelang emas nih.
Tadi papi lihat sendiri, si Pupi udah beli.
Ah, bagus kalau begitu.
Akhirnya mereka bisa lebih dekat lagi.
Selesai wisuda, tinggal kita pikirin kapan nikahnya.
Lunas sudah.
Selesai sudah tugas kita sebagai orang tua.
Iya. Eh, Pi, dinernya di mana mereka?
Di Red Dragon, tempatnya cocok buat mereka, sangat amat romantis nih.
Ya udah kalau gitu mami ganti baju dulu.